Inilah detik-detik saat awan panas guguran Gunung Semeru yang menerjang kawasan Besuk Koboan,
Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang yang terekam kamera CCTV BPBD Kabupaten Lumajang.
Erupsi Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur masih berlangsung hingga menyemburkan awan panas sejauh 11 km pada Minggu siang.
Petugas meminta warga menjauhi aliran sungai yang berhulu dari Gunung Semeru.
Kita ini saat ini kita berupaya untuk menghimbau kepada masyarakat yang ada di sekitar aliran sungai untuk menjauhi dan mengamankan diri.
PVMBG Badan Geologi ESDM menaikkan status Gunung Semeru dari siaga menjadi awas dan mengimbau agar tidak ada aktivitas dalam radius 8 km dari puncak Gunung Semeru.
Terhitung status Gunung Semeru naik dari level 3 atau siaga.
Menjadi level 4 atau awas sejak pukul 12 siang.
Sejumlah warga yang tinggal di lereng Gunung Semeru mulai meninggalkan rumah mereka.
Warga mengaku terpaksa mengungsi ke Balai Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang, karena abu vulkanik dari Gunung Semeru sangat pekat di desa mereka.
Warga mengaku masih trauma karena genap satu tahun lalu erupsi juga menerjang Gunung Semeru.
Tim Liputan CNN Indonesia.